Ayam kanton salah satu hidangan khas yang tersaji dalam momen perayaan Imlek.
Bisa menjadi salah satu pilihan hampers untuk orang terkasih.
Diolah dengan bumbu khusus dan cara masak yang khas menggunakan bumbu tauco dan ngohiong.
Salah satu penyedia paket hampers asal Surabaya menyebut,
Dalam sebulan terakhir, hampers ayam kanton buatannya terjual hingga ratusan paket.
Untuk tahun ini kita punya hamper spesial karena kita ada menu ayam kanton yang memang nggak setiap hari ada.
Jadi ayam kanton ini hanya ada untuk periode pengiriman hampers mulai tanggal 20 kemarin sampai kurang lebih tanggal 1 sampai Februari nanti, seperti itu.
Harga paket hampers ayam kanton ini berkisar 100 hingga 300 ribu rupiah.
Dalam satu hampers, pelanggan bisa mendapatkan satu ekor ayam kanton utuh dan satu kotak kue manis.
Selain ayam kanton, hidangan lain yang biasanya tersaji dalam menu perayaan Imlek adalah jeruk serta kue lembut yang manis.
Salah satu toko kue di Surabaya lantas berinovasi.
Menggabungkan keduanya menjadi satu penganan.
Yakni mini cake berbentuk jeruk.
Mini cake yang digunakan adalah jenis mouse cake.
Sajian ini diproses hingga memiliki tekstur lembut berongga.
Diaduk, kemudian dicetak dengan beragam.
Bentuk unik dan menarik.
Kalau orang biasanya kasih buah, jeruk untuk acara Imlek kan.
Cuman kita supaya kita berbeda.
Jadi saya menyajikan mousse cake yang lebih modern dan unik.
Jadi kita bikin ada yang berbentuk jeruk dengan pastinya rasa jeruk juga.
Selain cake jeruk, di sini tersedia juga tiramisu origami cake berbentuk kipas.
Sebagai salah satu paket hampers Imleknya.
Paket hampers ini berkisar antara 300 hingga 600 ribu rupiah.
Aneka hampers unik ini pun sukses menarik minat banyak pembeli.
Soalnya saya lihat dari banyak ini ya.
Instagram itu banyak yang ngepost gitu.
Terus kok lucu gitu.
Terus aku ya penasaran gitu, penasaran sama rasanya.
Jadi aku coba beli gitu.
Paket hampers ayam kanton dan mouse cake ini bisa jadi pilihan Anda.
Untuk berkirim tanda kasih.
Saat perayaan Imlek pada 1 Februari mendatang.
Aradia Putri, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.